Baiklah sayang, Papa percaya sama kamu.
Papa berangkat ya.

Pasangan lo itu sendiri, bahagia dengan.
Hubungan yang kalian jalin gitu. Cuma permasalahannya.
Adalah kalau nih misalkan ada satu di antara kedua orang tua itu mungkin nggak happy, nah itu dia jadi sebuah masalah.
Akhirnya kalau misalkan udah ada masalah seperti
bisa jelasin sama aku apa gak
Ya, kalau hubungan kita.
Misalnya terbentur dengan restu orang tua.
Ada dua cara yang bisa kita lakuin.
Yang pertama, ikhtiar.
Berusaha untuk mendapatkan restu orang tua.
Dan tentunya usaha yang kita lakukan.
Harus diiringi dengan.
Dan cara kedua.
Tawakal adalah kita berserah diri kepada Allah yang Maha Kuasa.
Dan setelah usaha yang kita lakukan tadi.
Kita tinggal serahkan kepada Allah.
Karena Allah lah yang menentukan.
Dia itu jodoh kita atau tidak.
Cakep lo ya.
Jawaban dari Gibran.
Intinya itu adalah.
Selain kita berusaha, kita juga harus bisa berserah diri sama Allah.
Gitu ya, Gibran.
Nah, ini buat Axelover mungkin juga ada yang
Punya permasalahan yang sama.
Atau mungkin juga.
Pengen sharing dengan tema kita hari ini langsung aja ya.
Untuk telepon kita berdua karena.
Kita udah siap nih.
Buat menampung sharingan dari kalian semua.
Langsung aja telepon ke nomor 0877 38 18 50 78.
Apa-apaan sih itu Gibran?
Sotoy banget jadi orang.
Kalau menurut gua ya.
Kalau pacaran itu udah gak direstuin.
Ya mendingan putus.
Emang mau gitu kualat?
Ya pasti kualat lah kalau nggak direstuin.
Udah ada yang masuk nih ya, Gibran cepet banget ya Aslam.
Langsung aja. Di situ siapa? Siapa?
Kok suaranya kayak nggak
Nah, cuman kalau misalkan buat sekarang ini gimana nih cerita dari Wuri sendiri?
Udahkah dapat restu dari orang tua kalian?
Mungkin bisa di-share sama kita berdua di sini dan siapa tahu kan.
Cerita dari Wun ini juga bisa untuk menginspirasi Axelover yang lagi dengerin Suara Hati.
Di sekolah gue itu kan lagi ada turnamen volley.
Dan kebetulan bokap gue itu jadi jurinya.
Dan Romeo ikutan tanding.
Dengan harapan bokap gue bakalan respect sama Romeo.
Dan kita juga gak lupa berdoa.
Kalau gitu semangat ya, Uri.
Romeo pasti bakalan mati-matian untuk memenangkan turnamen volley itu.
Dan dia sadar.
Karena lo udah gak sabar lagi.
Untuk ngenalin Romeo ke bokap lo.
Siapa juga yang gak sabar?
Kalau iya juga gak apa-apa, Wuri.
Jangan sampai lupa.
Begitu udah direstuin sama orang tua lo.
Lo juga harus belajar masak ya.
Karena kasihan Romeo-nya, masa punya pacar gak bisa masak.
Ih, awas lo ya, lihat aja besok.
Resek banget.
Eh, bentar, bentar, bentar.
Ini Uri sama Gibran kenapa jadi ledek-ledekan gini?
Emangnya Uri besok mau ketemu sama Gibran?
Lihat aja besok pas siaran lagi.
Iya. Yaudah deh, itu aja yang mau gue curhatin.
Ini udah cerita ke Suara Hati.
Dan juga pastinya kita senang banget ya kalau misalkan Wuri itu telepon terus tiap hari.
Sukses ya buat Uri.
Dan juga mudah-mudahan hubungan kalian lancar.
Maksudnya amin buat hubungannya Romeo sama Wuri.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ini kayaknya ada yang gak beres.
Kok Wuri hampir sama kayak Wulan ya?
Buktinya Om Andika kan juga sama.
Dia bakal jadi juri.
Wuri itu Wulan.
Kita itu pastinya akan berikan sesuatu yang enak banget nih ya buat kalian dengerin sebelum kita berpisah.
Seperti biasa, Gibran sudah menyiapkan puisi buat kalian. Gimana Gibran, udah siap ya? Siap. Langsung aja berikan puisimu, Gibran. Kami masih di sini. Menanti walaupun tak pasti.
Harapkan restu orang tua menghampiri. Hilangkan semua keraguan hati. Dukunglah kami, wahai semesta.
Lindungi perjuangan ini, Sang Maha Pencipta.
Agar restu ini nyata. Agar cinta ini tetap terjaga.
Dan nanti malam juga Papa harus ke Singapura.
Selama Papa pergi, kamu jaga Mama Tiana baik-baik.
Apalagi mama kamu itu kan pernah pendarahan.
Papa ini lagi khawatir sekali.
Iya, Papa tenang aja, aku pasti bakal jagain Mama kok.
Benar ya sayang, ini sekarang aja Mama Tiana itu agak pucat.
Jadi papa tenang aja.
Papa gak usah mikir.
Aku pasti bakal jagain mama.
Baiklah sayang, Papa percaya sama kamu.
papa berangkat ya
kamu zanam i barbaressh
Rese banget.
besides pesen lalu kaya beberapa makee ya asian